Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini meminta maaf kepada semua warga Surabaya saat berpidato pada acara peluncuran Kampung KB di Sidotopo, Semampir.
Permintaan maaf Risma tersebut sempat memunculkan spekulasi ada kaitannya dengan Pilkada DKI Jakarta 2017. Tapi bolak-balik loro.
Di hadapan tamu undangan, Risma meminta maaf apabila mempunyai kesalahan baik di lingkup kelurahan, kecamatan maupun terhadap para pegawai di SKPD pemerintah Kota Surabaya.
Dalam pidatonya Risma meminta maaf karena saat ini adalah hari-hari terakhir bulan Syawal.
Pada Lebaran lalu Risma tidak sempat bersilaturahmi dengan warga Sidotopo, namun saat ditanya awak media apakah permohonan maafnya ini terkait dengan Pilkada DKI Jakarta, Risma tidak bersedia berkomentar.
Ini habis-habisan, apa namanya, hari terakhir-terakhir sudah habis juga.
Saya atas nama pribadi dan keluarga serta mungkin staf aparat pemerintah kota, mulai dari staf kelurahan sampai ke lurah, camat, staf kecamatan, sampai kepala dinas.
Kalau ada kesalahan, baik disengaja maupun tidak, saya mohon dimaafkan.